Imam Besar Front Pembela Islam atau FPI Rizieq Shihab meminta Partai Gerindra agar segera berkoalisi dengan PAN, PKS, dan PBB pada Pilpres 2019 mendatang.
Saran tersebut disampaikan saat Wasekjen Partai Gerindra Andre Rosiade mengunjungi kediaman Rizik di Mekah Rabu lalu.
Seperti dilansir laman cnnindonesia.com, apabila koalisi terwujud, Andre mengatakan Rizieq berjanji akan mengajak seluruh umat Islam khususnya alumni 212 untuk mendukung.
Wasekjen Gerindra menyambut baik usul dari Rizik Sihab tersebut, terlebih saat ini Partai Gerindra juga sudah berkoalisi dengan PKS di luar pemerintahan dan tengah menjalin komunikasi dengan PAN dan PBB.
Rizieq menghendaki koalisi Gerindra, PKS, PAN, dan PBB berkoalisi karena empat partai tersebut dianggap turut membela umat Islam dan tidak mendukung Basuki Cahayapurnama atau Ahok di Pilkada DKI dan juga menolak Undang-Undang Ormas.

Ramadhani atau Lima. Selamat malam, Bang Ya, selamat malam Bang Ray. Yo, selamat malam. Apa kabar? Ya. Baik, alhamdulillah. Baik, saya langsung mulai.
Saja ke Bang Andre, jadi apa persisnya yang disampaikan oleh Rizik Sihab saat Anda bertemu dengan

Mengajak seluruh umat Islam dan juga alumni 212 untuk mendukung koalisi ini gitu. Oh, oke.
Dan juga Habib juga berharap dalam pertemuan itu agar Partai Idaman, ya Bang Haji Rhoma Irama, kalau
Seandainya menang di PTUN, Bisa diikut ya, kalau lolos bisa diikut sertakan dalam koalisi ini. Kalau lolos ya. Itu yang disampaikan oleh Habib Rizieq dalam pertemuan kami di rumah beliau hari Rabu malam kemarin di Mekah. Apa
sehingga beliau meminta agar empat partai ini bisa berkoalisi untuk menghadapi pemilu presiden dua ribu sembilan belas
Kemudian ditambahkan ada idaman. Apa alasan dari Rizik Sihab menyebut spesifik nama partai-partai tersebut?
Khusus maksudnya. Partai ini pertama waktu yang disampaikan oleh Habib Rizieq ya kepada kami. Jadi alasannya empat partai ini supaya bisa bergabung karena empat partai ini dianggap selama ini selalu memperjuangkan suara umat Islam. Itu pertama. Yang kedua, tidak mendukung Ahok. Yang ketiga juga menolak Perpu Ormas. Nah, ini yang disampaikan oleh Habib Rizieq di dalam pertemuan Rabu malam itu. Sehingga beliau meminta agar empat partai ini
Bisa berkoalisi untuk menghadapi pemilu presiden 2019. Untuk mengganti khususnya Presiden Jokowi melalui pemilu. Untuk apa? Untuk mengganti Presiden Jokowi melalui proses pemilu di pemilu 2019 ini.
Untuk bisa mengalahkan poros dari pendukung Joko Widodo begitu ya.
Tapi apakah ini sekaligus berarti eksklusif untuk partai partai yang disebut itu saja?
Karena misalnya ada pertanyaan, misalnya kemudian ada partai yang juga belum menyatakan.
Partai yang sekarang mendukung pemerintahan Jokowi, tetapi kan ada juga yang belum menyatakan akan mendukung Jokowi di 2019 atau tidak.
Katakanlah di sini misalnya PKB begitu ya.
Kalau misalnya ada partai yang di luar disebutkan Rizik Sihab.
Itu kemudian ikut bergabung dalam koalisi tersebut.
Apakah itu juga mendapat restu atau tidak direstui oleh Rizik Sihab?
Ya, beliau sih hanya menyebut empat partai plus satu partai idaman.
Tapi kami tentu di Partai Gerindra terus membangun koalisi dengan partai-partai yang lain ya.
Selama ini sekjen kami Pak Ahmad Muzani sedang melakukan komunikasi dengan berbagai partai.
Yang memang sampai saat ini belum menyatakan dukungan kepada Pak Jokowi.
Seperti PAN, PKB, dan juga Partai Demokrat ya.
Seperti itu, Bang Imul.
Bang Andre, kita tahan dulu Bang Andre ya.
Bang Rey, kalau dari Bang Rey sendiri analisis Anda seperti apa melihat ketika muncul wacana yang dimunculkan oleh Wasekjen Gerindra ini ya?
Bang Andre Rosiade ini memang mengatakan ada permintaan atau ada arahan begitu ya, paling tidak nasihat dari Pak Rizik Sihab.
Walaupun kita tidak belum mendengar langsung suara apakah ini benar.

Secara langsung maksudnya ya.
Bukan kita meragukan Bang Andre.
Tapi ini menurut Bang Andri seperti itu pertemuan kemarin.
Sejauh apa kemungkinan besar itu terwujud koalisi itu?
Pertama dimulai dulu dari standing dari Rizik Sihab ya.
Kalau Rizik Sihab sudah jelas lah.
Pokoknya kelihatan siapa pun partai yang berseberangan dengan Pak Jokowi didukung, kira-kira begitu. Jadi.
Tidak perlu lihat ideologinya seperti apa, visinya seperti apa, macam macam.
Itu standingnya dulu.
Dan yang kelihatan memang mengemuka di apa namanya itu.
Di hadapan itu adalah tiga partai ini setidaknya.
Yaitu Gerindra, PKB dan sorry PKS dan juga PAN gitu.
Itu pertama dulu.
Sehingga ya didoronglah tiga partai ini dalam kerangka berhadapan hadapan dengan Pak Jokowi gitu.
Nah, yang kedua adalah soal apa namanya, apa namanya istilahnya itu.
Mungkin juga terbit berita yang sampai ke Rizik Sihab.
Yang sebetulnya di luar dorongan itu.
Sekarang ini lagi digagas apa yang disebut dengan poros Islam kan.
Yang menambah di dalamnya adalah PKB, ada PAN, ada PKS.
Dan mungkin juga nanti ada PBB macam macam dan seterusnya.
Yang sebetulnya itu agak mengeluarkan Gerindra dari apa yang disebut.
Agak mengeluarkan poros Islam itu ya.
Poros dalam itu gitu.
Nah, jadi tentu di satu segi mungkin itu agak mengkhawatirkan khususnya pada Rizik Sihab.
Kalau sebetulnya konteknya poros Islam ini didirikan gitu.
Atau betul betul terwujud gitu.
Itu tentu menurut segmen tertentu tidak sesuai dengan visi keislaman yang dibangun oleh Rizik Sihab gitu.
Kenapa demikian?
Ya, karena secara kultural kan mereka dengan NU agak berbeda.
Cara pemahaman keagamaannya kan.
Bahkan beberapa kali misalnya kita lihat, bahkan mungkin di acara ini, di acara CNN ya.
Pak Muhaymin sering kali mengatakan akan kita tarik.
Nah, itu kan istilah kita tarik itu kan artinya kan.
Mencoba memasukkan unsur partai partai seperti PKS, PAN yang dianggap selama ini dekat dengan Rizik Sihab.
Dengan cara berpolitik ala PKB.
Yang NU kan kira kira gitu.
Nah, itu tentu saja agak berbeda karena pasti di lapangan kan kelihatan ini kan pertemuan yang sulit dipertemukan.
Karena cita rasa keislaman yang berbeda di antara dua.
Dan itu sebetulnya agak yang membuat pada tingkat tertentu mengapa PKB misalnya dengan PKS sulit ketemu gitu.
Karena visi misi soal apa.
Kepartaiannya ya, tapi kultural.
Karena cita rasa kultural terhadap Islamnya yang mereka berbeda dan sebagainya gitu.
Nah, itu yang kedua.
Tapi juga pada tiang yang samaan kalau kita baca beberapa pernyataan dari PKS.
Ada semacam keraguan juga untuk berkoalisi dengan Gerindra.
Itu bacaan saya gitu. Kenapa?
Apa yang Anda temukan keraguan ini?
Sampai hari ini mereka misalnya mengatakan belum tegas mengatakan bahwa Prabowo sebagai calon presiden mereka.
Dan oleh karena itu mereka harus nyari siapa wakil dari Prabowo, itu pertama.
Nah, yang kedua adalah apa istilahnya itu ya.
Bahkan beberapa nama di luar Prabowo sering mereka sekarang meskipun diucapkan oleh aktor-aktor ya.
Bukan oleh partai secara resmi gitu.
Seperti misalnya Gatot ya.
Mereka sering juga menyebut nama itu dan seterusnya gitu ya.
Dan bahkan terlihat beberapa pernyataan mereka yang memang agak pesimis kalau tetap mendorong misalnya Prabowo untuk jadi calon presiden.
Ini apakah dampak dari Gerindra belum segera mengumumkan nama Prabowo?
Menurut saya lebih pada fakta lapangan. Tentu saja berdasarkan survei survei yang terus menerus dilakukan kan.
Padahal itu dengan asumsi, tentu saja dengan asumsi udah pemilihnya itu ya ada PKS, ada PAN.
Yang asumsinya itu adalah sudah ada pemilih dari PKS, ada pemilih dari PAN.
Bahkan mungkin dari partai partai yang lain ya yang sudah masuk di dalam struktur kepemilihan ini gitu loh.
Nah, mungkin dengan tiga faktor inilah maka desakan dari Habib Rizik itu bisa dipahami.
Karena pertama ada potensi sebetulnya mereka nggak menyatu.
Karena itulah perlu disampaikan oleh.
Pks bisa saja cari yang lain gitu.
Bahkan PKS bisa bergabung dengan kelompok yang disebut dengan Islam poros Islam ini.
Yang mengusung sebetulnya cita rasa.
Islam moderat, kira kira begitulah ya.
Yang dengan sendirinya akan meninggalkan Habib Rizik di sini, kira kira gitu ya.
Dan yang ketiga bahkan pada tingkat tertentu ya itu yang kita sebut PKS bisa bersebelahan, berbeda atau tidak bersama.
Jadi munculnya pernyataan Rizik Sihab terkait dengan koalisi Gerindra, PKS, PAN, dan PBB ini.
Walaupun disampaikan juga dari pihak Gerindra, kemungkinan justru untuk meyakinkan PKS sebenarnya.
Saya kalau, tapi nanti mungkin bisa Andre menjelaskan.
Sebetulnya pada tingkat ini pihak Gerindra yang memang berkepentingan betul terhadap koalisi ini tetap terjaga gitu.
Dan berkebetulan berketemu dengan Pak Rizik yang mungkin juga punya kekhawatiran yang sama kira-kira.
Kalau terjadi perpecahan di dalam koalisi.
Nah, itu tadi misalnya PAN sampai sekarang juga tidak mengatakan bahwa Prabowo misalnya.
Bahkan tidak berbicara apa pun ya terhadap calon.
Bahkan PAN juga menyebut nama lain sebetulnya untuk bisa dicalonkan.
Seingat saya bahkan 3 bulan sebelum sekarang ya, mereka sudah misalnya mengatakan nama lain.
Selain Pak Prabowo macam macam dan sebagainya gitu.
PKS juga pada hal yang sama gitu.
Bahkan kalau dibaca beberapa pernyataan tokoh tokohnya punya kecenderungan untuk mengatakan.
Iya, kita bisa bergabung dengan Gerindra, kira kira begitu.
Tapi belum tentu calon presidennya Pak Prabowo, kira-kira gitu loh.
Oke, baik, nanti kita akan dijelaskan atau dijawab kembali oleh Bang Andre Rosiade setelah jeda berikut. Tetaplah bersama Prime News.
Saya ingin mendengar jawaban Bang Andre Rosiade atas argumen yang disampaikan oleh Bang Ray Rangkuti barusan.
Bahwa ini sebenarnya pernyataan dari Rizik Sihab ini sebenarnya paling berkepentingan adalah Gerindra.
Agar sepertinya PKS semakin yakin tetap bersama dengan Gerindra.
Bahkan PAN juga tetap bersama Gerindra dan lain sebagainya.
Pertama ya, asumsi survei yang disampaikan oleh Bang Ray Rangkuti.
Karena Pak Prabowo selama ini kan belum bergerak, belum turun ke lapangan, belum menyapa warga.
Sama seperti Pak Jokowi.
Padahal dari pagi, siang, sore, malam, bahkan sampai subuh foto Pak Jokowi dan gambar Pak Jokowi nangkring di seluruh televisi di Indonesia kan.
Di seluruh media di Indonesia.
Jadi tidak relevan bahwa menyatakan Pak Prabowo tidak bisa dijual.
Padahal sampai saat ini Pak Prabowo lah satu-satunya penantang Pak Jokowi yang kuat.
AHY, Gatot, Anies Baswedan di seluruh survei untuk calon presiden masih 0, berapa persen.
Jadi tidak benar itu satu ya.
Yang kedua, yang perlu saya tegaskan.
Partai Gerindra itu sudah final memutuskan Pak Prabowo sebagai calon presiden tahun.
Dan waktu malam pertemuan bersama Habib Rizik, saya juga sudah menyampaikan kepada Habib Rizik.
Bahwa insya Allah Habib, bulan April ini kami Partai Gerindra akan mendeklarasikan pencalonan Pak Prabowo menjadi calon presiden.
Tidak ada masalah.
Beliau hanya minta tolong segera dorong koalisi ini bisa berjalan.
Sehingga nanti para ulama akan melakukan sidang apa ya bahasa ijma ulama.
Untuk membantu memutuskan siapa calon wakil presidennya. Gitu.
Jadi ingin saya tegaskan juga bahwa koalisi Gerindra sebenarnya sudah memiliki tiket untuk memajukan Pak Prabowo ya.
Karena insya Allah kita sudah solid bersama PKS.
Jadi ini mau saya tegaskan kepada Bang Ray Rangkuti.
Bahwa tiket insya Allah sudah di tangan.
Ya, apakah PAN mau bergabung bersama kami ataupun mendukung Pak Jokowi itu haknya PAN ya.
Tapi yang perlu saya tegaskan di sini.
Bahwa Pak Prabowo sudah mempunyai tiket untuk mencalonkan presiden.
2019, insya Allah Gerindra dan PKS sudah.
Pks dengan PKS sudah final?
Sudah final tapi ya, sudah sepakat?
Iya, kita sekutu sudah bersama-sama selama ini, insya Allah kita solid.
Dan kita akan bersama-sama mendukung pencalonan Pak Prabowo.
Lalu soal Partai Bulan Bintang.
Kita melihat komentar dan sanggup tanggapan yang sangat positif dari Partai Bulan Bintang atas himbauan Habib Rizieq.
Itu juga menambah kekuatan kepada Partai Gerindra.
Nah, ini kita masih menunggu sikap PAN ya.
Tapi kami meyakini Pak Amin Rais dan juga arus bawah PAN juga akan mendukung pencalonan Pak Prabowo.
Tapi itu kami menghormati apa pun keputusan yang akan dihasilkan oleh PAN.
Kami akan menghormati.
Tapi tentu kami akan terus berkomunikasi.
Jadi tidak benar bahwa Pak Prabowo tidak laku dijual lagi.
Pak Prabowo adalah penantang terkuat Pak Jokowi.
Orang orang yang disebutkan seperti Mas Anies, Pak Gatot, AHY.
Elektabilitas sebagai calon presiden masih 0, sekian persen gitu.
Sulit kalau mereka dibandingkan dengan Pak Prabowo.
Apalagi orang-orang yang disebutkan oleh Bang Ray tadi.
Belum mempunyai tiket untuk maju calon presiden.
Dibandingkan Pak Prabowo dan Pak Jokowi yang sudah memegang tiket untuk maju sebagai calon presiden.
Bang Andre, tadi pada ada analisis yang seperti warnanya seperti ini.
Yang disampaikan oleh Bang Rey tadi.
Jadi pernyataan yang disampaikan oleh Rizik Sihab ini adalah.
Lebih tepatnya Gerindra lebih berkepentingan.
Artinya dengan adanya pernyataan ini maka dapat memberi keuntungan bagi Gerindra.
Agar partai-partai yang telah bersama itu PKS, kemudian yang PAN yang masih berpikir-pikir.
Karena selama ini cenderung ada PKS juga masih mikir-mikir akan mengusung.
Calon yang lain, hitung hitungan yang lain begitu dan lain sebagainya.
Bagaimana Anda menanggapi ini?
Ya, apa namanya, usulan Habib Rizieq Shihab kepada kami tentu kami apresiasi ya.
Ini menunjukkan bahwa Habib Rizik dan keluarga besar alumni 212.
Sangat mengapresiasi perjuangan Pak Prabowo dan Partai Gerindra selama ini ya.
Tapi yang perlu ditegaskan, asumsi bahwa PKS belum solid bersama kami.
Memang PAN yang suka sama PAN yang sampai saat ini yang belum bisa kita pegang.
Kepastiannya apakah mendukung Pak Prabowo atau tidak.
Tapi kalau Gerindra dan PKS itu sudah solid gitu loh.
Jadi asumsi menyatakan apa namanya PKS belum solid itu saya juga akan bantah.
Insya Allah PKS akan bersama kami mendukung Pak Prabowo.
Saya akui kalau PAN ya kita belum bisa memastikan apakah akan mendukung Pak Jokowi.
Ataupun mendukung Pak Prabowo.
Masih pikir-pikir ya.
Tapi kami punya keyakinan dengan komunikasi selama ini.
Lalu juga pernyataan Pak Amin Rais dan juga arus bawah PAN.
Insya Allah PAN akan mendukung pencalonan Pak Prabowo.
Bang Rey, kalau kita lihat tadi pernyataan dari Rizik Sihab yang disampaikan oleh Bang Andre tadi.
Lebih kepada ada juga embel embel begitu ya.
Kalau misalnya koalisi ini terwujud antara Gerindra, PKS, PAN dan juga PBB.
Dan kalau idaman lolos nanti bisa juga diikutkan begitu.
Maka akan dikerahkan seluruh kekuatan umat Islam menurut Rizik Sihab ya.
Kemudian alumni 212 seluruhnya untuk mendukung pemenangan dan mengalahkan calon petahana Joko Widodo.
Sebetulnya yang dibutuhkan oleh.
Bisa nggak hasilnya sama dengan seperti yang di DKI misalnya?
Dugaan saya berat.
Karena sebetulnya.
Kan kalau itu yang di apa namanya ya, tetap dijadikan sebagai basis.
Kalau mungkin kalau diselidiki sampai ke bawah itu adalah memang mereka yang aktif di dalam 212, 411 dan seterusnya itu.
Jadi cuma 30
Maka sebetulnya yang perlu dilakukan oleh katakanlah misalnya kalau koalisi ini ada.
Entah itu Gerindra.
Mencari pangsa pasar di luar itu.
Jadi ini sih nggak usah.
Jangan main alumni 212 saja ya.
Nggak usah ketemu Habib Rizik sekalipun ya secara alami akan ke sana kelihatan kira-kira gitu tuh.
Nah itu secara, karena Habib Rizik mau menyalurkan suaranya ke mana kalau bukan kepada kelompok.
Itu yang saya sebut dari awal tadi, standingnya dulu deh.
Kalau Rizik itu sudah pasti kelihatan kira kira.
Pokoknya siapa pun yang melawan Jokowi akan didukung.
Jadi kalau misalnya bicara tentang alumni 212 dan kemudian
Kekuatan 212 ini dikerahkan begitu ya.
Dia ada komunitas partai plus dengan komunitas alumni yang disebutkan tadi alumni 21, 411 gitu.
Maka tentangan ini, tentangan mereka sebenarnya bukanlah itu gitu.
Bukan mensolidkan ini karena secara alami ini akan solid kira kira gitu.
Tantangan mereka justru adalah menghadirkan pemilih di luar mereka.
Luar segmen.
Dalam rangka itulah kemudian ya cara berpikir katakanlah misalnya dugaan saya seperti PAN atau dugaan saya juga seperti PKS itu.
Menghadirkan sosok lain yang memungkinkan pemilih di luar ini, di luar komunitas yang disebutkan ini bisa tertarik.
Jadi kalau masih bermain-main soal 212 dan lain sebagainya justru akan.
Di lanskap ini kalau menurut saya.
Nah, yang sekarang kan sebetulnya mau menarik yang lain.
Bahkan mungkin jika.
Hatta ketika Prabowo pun bukan sebagai figurnya.
Misalnya masukkan nama lain di situ.
Misalnya siapa si A, si B.
Untuk capresnya ini maksudnya.
Taruhlah misalnya kita sebut misalnya ketua umum partai A, partai B masuk di situ gitu ya.
Itulah yang kita lihat dalam beberapa survei itu.
Kalau dipasangkan Jokowi head to head dengan siapa pun lawan politiknya gitu.
Mereka akan tetap dapat stabil di 20, 25.
Di luar Prabowo yang agak naik sedikit.
Nah, itu menjelaskan bahwa pemilih ini nggak ke mana mana.
Memang setia tetap di bawah koalisi di luar Jokowi, kira kira gitu.
Jadi apa yang disampaikan Rizik Sihab dengan pengerahan dan lain sebagainya.
Dugaan saya ya di situ situ saja.
Dan ini kan sebetulnya udah agak hitam putih ya.
Yang sini nggak akan pindah ke Jokowi.
Yang mungkin pemilih Jokowi yang militan nggak akan pindah ke kelompok ini.
Nah, di luar ini.
Masih cukup banyak.
Nah, cukup banyak ini melihat apakah akan masuk ke Jokowi.
Apakah akan masuk ke katakanlah misalnya.
Nah, oleh karena itulah yang saya sebutkan tadi.
Tantangan terberat mereka sebetulnya bukan soliditas yang dimaksud ini.
Tantangan mereka itu adalah mencari pangsa pasar di luar komunitas Jokowi.
Kita mintakan tanggapan ke Bang Andre setelah jeda berikut ini.
Dan Prime News masih akan segera kembali setelah jeda.
Dari pernyataan Rizik Sihab yang disampaikan oleh Bang Andre tadi.
Ada janji dari Rizik Sihab akan mengerahkan seluruh kekuatan umat Islam.
Terutama alumni 212 dikerahkan untuk membantu pemenangan koalisi.
Jika terbentuk begitu koalisi antara Gerindra, PKS, PAN, PBB dan juga nanti Partai Idaman kalau lolos begitu ya.
Tapi menurut analisis Ray Rangkuti tadi disebutkan bahwa sebenarnya alumni 212 ini tidak akan banyak memberi kontribusi suara yang besar.
Artinya harus ada pangsa pasar di luar itu yang dikejar oleh jika koalisi ini terbentuk.
Persen itu? Pertama, kami tentu juga akan terus berkomunikasi dengan partai politik yang di luar empat partai ini.
Masih.
Ada peluang kami mendapatkan dukungan dari PKB dan juga Partai Demokrat.
Itu pertama. Kita akan terus melakukan komunikasi dengan parpol-parpol yang sampai saat ini belum memberikan dukungan ke siapa-siapa.
Seperti Demokrat dan PKB.
Yang kedua, ya kita melihat polarisasi.
Pilkada DKI juga asumsi.
Ini kan disampaikan oleh Bang Ray juga.
Yang kita tahu bahwa pemilih Ahok adalah pemilih Jokowi.
Pemilih Anies dan Sandi inilah yang akan jadi pemilih Pak Prabowo Subianto.
Jadi tidak benar juga.
Pilkada DKI adalah pilpres ukuran ini gitu loh.
Pilkada DKI ini adalah apa namanya contoh pertarungan antara Pak Prabowo dan Pak Jokowi.
Kita tahu, sama tahu.
Pendukung Pak Ahok adalah pendukung Pak Jokowi.
Bahkan Pak Jokowi secara tersirat mendukung Pak Ahok secara terbuka luar biasa.
Meskipun Pak Ahok sudah jadi tersangka, bahkan terdakwa.
Ahok juga dibawa ke dalam mobil kepresidenan bersama-sama Pak Jokowi.
Itu kan menunjukkan bahwa Pak Jokowi ada di belakang Ahok ya.
Bahkan bukan itu saja.
Kami merasakan untuk Pilkada DKI betapa kuatnya dukungan infrastruktur kekuasaan kepada Pak Ahok.
Jadi sebenarnya cukup besar juga kalau kemudian menggunakan alumni 212 ini cukup besar juga dampaknya begitu ya untuk pemenangan di 2019 maksudnya Bang Andre ya.
Asumsi Bang Ray ini juga tidak bisa kita nyatakan benar seluruhnya. Gitu.
Insya Allah kami meyakini bahwa kekuatan Gerindra, PKS, nanti PAN, Bulan Bintang bisa bergabung.
Kalau bisa ada juga Demokrat dan juga PKB.
Plus keluarga besar Alumni 212 dan seluruh umat Islam yang ada.
Kami meyakini bahwa Pak Prabowo Subianto akan memenangkan Pilpres 2019 ini. Oke, Bang Andre, Apalagi sekarang rakyat semakin sulit ya, utang udah tembus Oke.
Baik, iya Bang Andre. Gitu loh.

Oke, singkat saja Bang Rey sebagai penutup. Ya artinya kan.
Pilkada DKI itu contoh kecil dari yang terjadi nanti.
Itu yang kita sebutkan tadi pada.
Pada ujungnya memang empat partai ini kalau terjadi membutuhkan bantuan yang lain.
Bisa dari Demokrat, bisa dari PKB.
Tapi kalau hanya kekuatan ini akan mentok gitu.
Nah, itu satu.
Yang kedua, menyamaratakan antara peristiwa DKI Jakarta dengan itu menurut saya juga terlalu ini, terlalu cepat ya. Pilpres nanti ya,
Karena subjeknya beda, objeknya juga beda.
kekalahan ahok itu
Kekalahan Ahok itu karena tragedi peristiwa hukum yang dialaminya.
Dan itu mungkin nggak akan terjadi pada Jokowi.
Itu beda, maka beda kondisi maksudnya.
Ada kondisi gitu.
Oleh karena itu jangan terlalu terobsesi bahwa peristiwa di DKI Jakarta misalnya.
Ilhami 2011.
Terjadi di kecuali ya polanya akan dipakai.
Misalnya ya mayat diintimidasi, nggak akan disolatkan, ya kan.
Tapi dampaknya akan beda.
Maksudnya tidak terlalu secara elektoral tidak terlalu.
Menurut saya.
Sedikit banyak orang juga belajar dari peristiwa DKI Jakarta.
Sebuah peristiwa pilkada yang mencederai demokrasi kita, melukai kita sebagai sebuah bangsa.
Nah, tentu itu juga sebetulnya harapan saya.
Kalau kita mau bukan hanya sekedar menang menangan.
Tetapi tujuan dari semua proses politik kita ini dalam kerangka justru memperkuat demokrasinya.
Model-model di DKI Jakarta yang tidak boleh orang seorang mati disalatkan macam-macam itu.
Nggak boleh lagi terjadi dalam peristiwa politik 2019.

Baik, kita lihat nanti seperti apa koalisi ini.
Apakah akan terbentuk atau justru akan menjadi poros baru begitu ya?
Kekuatan di luar nama Prabowo dan juga nama Joko Widodo.
Terima kasih atas ulasannya malam hari ini.
Selamat melanjutkan ibadah umroh, Bang Andre.